Rumah perlindungan sosial di Jalan Pintu Air, Kecamatan Neglasari, Kota Tangerang ini.
Menjadi salah satu tempat yang tengah disiapkan pemerintah Kota Tangerang.
Untuk menjadi tempat isolasi.
Rumah ini berkapasitas 60 tempat tidur.
Tempat ini akan digunakan khusus untuk menampung pasien positif COVID-19.
Tanpa gejala atau dengan gejala ringan hingga sedang.
Selain tempat tidur dan kamar mandi, rumah isolasi ini juga akan dilengkapi.
Dengan tenaga medis dan alat kesehatan penunjang.
Pasien COVID-19 tanpa gejala nantinya tidak akan lagi diizinkan.
Menjalani isolasi mandiri di rumah.
Isolasi harus dilakukan di fasilitas kesehatan yang disediakan pemerintah.
Karena isolasi di rumah dinilai dapat membahayakan keluarga dan beresiko tinggi.
Saat ini Kota Tangerang, Banten berstatus zona oranye dengan risiko penularan sedang.
Meski demikian, angka kasus penularan masih cukup tinggi.
Iya, jadi akan lebih berbahaya bagi masyarakat yang tanpa gejala.

Untuk tinggal di rumah melakukan merawat mandiri.
Karena kenyataannya ternyata yang isolasi mandiri banyak memaparkan anggota.